Kita awali CNN Indonesia News Hour dari informasi terkait perpanjangan PPKM level 4 di Pulau Jawa dan Bali.
Yang diikuti dengan penyesuaian aturan penerbangan.
Saat ini semua syarat sudah seragam untuk seluruh daerah.
Untuk kedatangan atau keberangkatan dari dan keluar Jawa dan Bali,
Penumpang harus menyertakan hasil tes PCR 2 x 24 jam.
Sedangkan untuk perjalanan antar kota dalam Pulau Jawa Bali,
Jika sudah vaksin lengkap, bisa menggunakan tes antigen 1 kali 24 jam.
Namun penumpang yang baru menerima vaksin atau vaksin dosis pertama.
Wajib melakukan tes PCR 2 kali 24 jam.
Sementara anak di bawah usia 12 tahun tidak diperkenankan terbang.
Selain itu, penumpang juga diwajibkan mengakses sistem informasi aplikasi Peduli Lindungi.
Di Bandara Soekarno-Hatta disediakan anjungan digital untuk pemeriksaan mandiri menggunakan aplikasi Peduli Lindungi.
Karena aturan yang kerap berubah, banyak penumpang yang melakukan antisipasi.
Saya tahu tapi saya cari aman aja, Pak.
Karena bisi arahnya cari aman.
Supaya aman aja kalau ini kan kalau pakai PCR kan.
Iya, hari ini untuk cek persyaratan untuk penerbangan besok, Pak.
PCR 2 kali 24 jam dan itu dihitung dari hasilnya keluar.
Dan syarat vaksin pertama yang terupdate di aplikasi Peduli Lindungi gitu.